Dari lapangan hijau, pemain kembar tim nasional U16 Indonesia Bagus Kahfi dan Bagas Kaffa menjadi aktor kemenangan Indonesia atas Iran di laga perdana Grup C Piala AFC U16.
Bagus mencetak gol di awal laga, sedangkan Bagas mengunci kemenangan skuad Garuda Muda di masa injury time.
Tim nasional Indonesia U16 bertemu dengan Iran di laga perdana Grup C Piala AFC U16.
Pada pertandingan yang berlangsung di Stadion Bukit Jalil, Malaysia ini, skuad asuhan Fahri Husaini sudah mampu unggul saat pertandingan baru berjalan 4 menit.
Amiruddin Bagus Kahfi yang sukses mencatatkan namanya di papan skor.
Bagus berhasil membobol gawang Iran usai memanfaatkan umpan mendatar dari Muhammad Supriyadi.
Menit jelang waktu normal berakhir, Bagus kembali memiliki peluang untuk menggandakan skor.
Namun sayang, tendangannya.
Masih belum menemui sasaran.
Gol pengunci kemenangan Indonesia akhirnya tercipta di masa injury time.
Aksi penetrasi dari Amiruddin Bagas Kava tidak mampu dihentikan para pemain Irak.
Saudara kembar dari Bagus itu pun membuat Indonesia menutup laga dengan kemenangan 2 gol tanpa balas.
Kemenangan ini pun menjadi modal berharga bagi tim Garuda Muda untuk menghadapi Vietnam di pertandingan kedua grup C Piala AFC U16.
Yang akan berlangsung Senin